Timur menerjunkan tim laboratorium forensik atau Labfor.
Untuk menyelidiki semburan gas di Kedung Banteng, Sidoarjo.
Tim melakukan rekonstruksi ulang untuk mencari barang bukti lebih detail.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid.
Penyelidikan terhadap insiden ditemukannya.
Semburan gas disertai dengan semburan api di rumah milik Supriyono.
Akhirnya melibatkan Pusat Laboratorium Forensik atau Puslabfor dari Polda Jawa Timur.
Puslabfor ingin memastikan dan kemudian mencari detail-detail barang bukti.
Untuk merangkai apakah ada kaitan antara temuan kebocoran pipa milik Lapindo.
Yang lokasinya tidak jauh dari rumah Supriyono.
Dengan insiden yang terjadi di rumah Supriyono pada Jumat pekan lalu.
Di sinilah ditemukannya bubble milik Lapindo yang ditengarai.
Berhasil dari hasil kebocoran pipa milik mereka.
Dan lokasinya tidak jauh berbeda.
Hanya berjarak beberapa sentimeter dari rumah milik Supriyono.
Lapindo jauh-jauh hari sudah membantah.
Adanya kaitan antara kebocoran pipa milik mereka.
Dengan insiden yang terjadi di rumah Supriyono.
Namun di sisi lain, warga sekitar dan keluarga Supriyono berkeyakinan.
Aktivitas Lapindo lah yang membuat rumah mereka nyaris terbakar.
Bahkan insiden ini juga nyaris membakar anak Supriyono.
Patut ditunggu apa hasil dari penyelidikan dan investigasi dari kepolisian.
Kita ke Jawa Timur.
Keluarga Supriyono, korban kebocoran pipa gas Lapindo,
Harus mengungsi karena rumah.
Mereka masih diberi garis polisi untuk kepentingan penyelidikan.
Yang mereka ini mengungsi di rumah berukuran 4 x 7 meter.
Dengan 13 anggota keluarga.
Sambil menunggu ganti rugi dari PT Lapindo Brantas dan Pemkab Sidoarjo.
Berikut laporan Kanza Tamarindora.
Produser lapangan CNN Indonesia dari Sidoarjo.
Terpaut jarak 150 meter dari rumah Bapak Supriyono.
Yang terdampak kebocoran pipa gas Lapindo.
Kini Bapak Supriyono sekeluarga telah mengungsi di rumah orang tuanya.
Yang sangat kecil ukurannya, hanya sekitar 4 x 7 meter.
Yang hanya terdiri dari dua kamar tidur.
Dan rumah ini dihuni oleh 13 anggota keluarga.
Selamat siang Pak dan Ibu.
Apa keluh kesah yang Ibu rasakan setelah kejadian kebocoran pipa gas Lapindo?
Yang akhirnya berdampak pada rumah Ibu?
Kalau ke saya ya nggak enak aja tempat tinggal seperti ini.
Dihuni begitu banyaknya orang.
Nah, kalau keinginan saya itu.
Secepatnya diperbaiki biar bisa nyaman lagi lah keluarga kami.
Ketika sudah diperbaiki.
Apakah Bapak dan Ibu akan mau kembali lagi ke rumah sebelumnya?
Insya Allah trauma.
Karena anak kecil saya itu nggak mau.
Enggak, aku takut terbakar lagi, bilang gitu.
Lapindo itu kan bukan cuma sekali ini, selamanya.
Biar hidup tuh nggak merasa cemas atau was-was.
Dan apakah selama ini sudah mendapatkan ganti rugi dari pihak Lapindo sendiri?
Kalau PT Lapindo belum ngasih ganti rugi, cuma dikasih uang makan.
Hingga kini keluarga Bapak Supriyono masih menunggu bagaimana sikap yang
Akan dilakukan oleh pihak Lapindo beserta ganti rugi yang akan diberikan.
Pun mereka masih menunggu bagaimana hasil penyelidikan dari tim Labfor Polda Jatim.
Yang akan diturunkan. Kanzata Marindora, Sidoarjo.